Ya nggak tahu ya, aku cuman spontan aja, memang udah nggak mikirin apa gitu, langsung pengen aja salaman sama Pak Jokowi, terus pengen foto itu aja, terus aku minta kaosnya dikasih.
Responnya ya senyum, Pak Jokowinya senyum ramah, terus bilang iya iya, terus karena akunya kan masih pengen salaman terus, jadi emang nggak aku lepas.
Ya udah. Akhirnya ditarik sama siapa nggak tahu siapa, aku juga nggak tahu siapa pokoknya.
Ya udah itu aja sih.